Seorang sopir mobil box jadi bulan-bulanan warga dan sejumlah pengendara lainnya usai.
Menyerempet sebuah minibus di Jalan Raya Ciuncal, Desa Setusari, Kecamatan Cileungsi, Kabupaten Bogor,
Jawa Barat pada Selasa sore. Massa kesal lantaran saat hendak diberhentikan, sang sopir mobil box.
Malah tancap gas dan ugal-ugalan. Ditemui Rabu siang, warga yang menyaksikan kejadian itu mengaku.
Sopir mobil box maupun pengendara yang mobilnya diserempet tidak melaporkan kejadian itu ke polisi.
Dengan menggunakan alat pemotong besi, pemadam kebakaran Jakarta Timur berupaya menyelamatkan.
Seorang penumpang yang terjepit di kabin mobil angkot Jaklingko trayek T17 jurusan Senen Pulo.
Gadung pada Rabu siang. Kasi Opsudin Gulkarmat Jakarta Timur Gatot Sulaiman menyatakan kecelakaan
Di Jalan Raya Pemuda Rawamangun, Jakarta Timur ini diduga terjadi akibat sopir mengantuk.
yang oleng kemudian menabrak pohon di pinggir jalan saat kejadian angkot membawa tiga orang penumpang
sopir dan dua penumpang lain dirawat kembali ke jalan yang tersebut dianggap tidak ada penumpang yang menangkap
kejadian angkot membawa tiga orang penumpang sopir dan dua penumpang lain dirawat kembali ke jalan yang tersebut dianggap tidak ada penumpang yang menangkap
Sopir dan dua penumpang lain dirawat di Rumah Sakit Persahabatan Jakarta Timur. Sedangkan
Penumpang yang terjepit dibawa ke Rumah Sakit Antam Pulo Gadung, Jakarta Timur.
Di Aceh Besar, Banda Aceh, tepatnya di Jalan Lintas Laweh Krueng Raya, Gampong.
Lamreh, sebuah truk bak terbuka yang ditumpangi puluhan warga terjun ke jurang sedalam 8 meter.
Selasa siang. Akibat kecelakaan ini, 4 orang meninggal dunia dan 43 orang.
Lainnya menderita luka.
Kabag Ops Polresta Banda Aceh Kompol Iswahyudi mengatakan,
Puluhan warga ini berencana berwisata ke Pantai Pasir Putih di Aceh Besar.
Namun saat melintasi jalanan menurun di lokasi kecelakaan.
Truk meluncur tidak terkendali dan terjun ke jurang.
Korban luka-luka telah dievakuasi ke Puskesmas Masjid Raya Aceh Besar.
Dan Rumah Sakit Umum Zainul Abidin Banda Aceh.
Tim Liputan CNN Indonesia.